Sebuah video yang menampilkan sekelompok pengendara sepeda motor perempuan berkonvoi.
Di Jalan Raya Sumenep, Jawa Timur, jadi perbincangan warganet di media sosial.
Puluhan perempuan bermotor ini memakai pakaian serta aksesoris dengan warna senada saat.
Berkendara. Namun, perhatian warganet justru tertuju pada perilaku mereka saat di jalan raya.
Rombongan perempuan yang menamakan diri Ken Dedes Zaman Now ini tidak memakai helm saat berkendara.
Tindakan ini dianggap membahayakan keselamatan dan mengganggu ketertiban di jalan raya. Menyikapi
Viralnya video ini, Satuan Lalu Lintas Polres Sumenep bergerak mencari tahu keberadaan puluhan
Perempuan bersepeda motor di dalam video. Yang pasti ini pelanggaran, ya, pelanggaran akan kita
Tindak secara tilang dan.
Kedua, kita akan kasih teguran dan kita akan ingatkan ini menggunakan jalan raya, ya, menggunakan.
Jalan raya yang jelas akan mengganggu ketertiban umum. Tidak berselang lama, polisi bisa menemukan
Keberadaan kelompok pengendara perempuan dalam video tersebut. Polisi kemudian memanggil.
Rombongan ini agar datang ke Polres Sumenep pada Rabu sore 3 Mei. Di hadapan polisi, mereka
Meminta maaf dan membuat surat pernyataan tidak akan lagi mengulangi perbuatannya.
Meski telah meminta maaf, polisi tetap menjatuhkan sanksi tilang kepada seluruh pengendara sepeda.
Motor yang ada di dalam video karena melanggar aturan lalu lintas. Jika kegiatan serupa kembali.
Dilakukan, polisi akan memberikan sanksi lebih tegas dengan menyita motor yang mereka gunakan.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Jawa Timur.